Kita sudah tersambung dengan Imam Besar Masjid Istiqlal, Nasruddin Umar.
Selamat pagi Pak Nasruddin, dari imbauan Gubernur DKI Jakarta.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Waalaikumsalam Pak. Kita langsung ke informasi terkait dengan Pemprov DKI yang menghimbau agar ibadah di rumah nih Pak.
Seperti di Istiqlal, bagaimana sholat Jumat di Masjid Istiqlal pada siang ini? Apakah ada kegiatan sholat Jumat pada hari ini, Pak?
Ya, pertama dasar himbauan Bapak Presiden, yang kedua juga himbauan Gubernur DKI Jakarta bersama dengan FKUB, Forum Kerukunan Antar Umat Beragama.
Ditambah lagi kondisi objektif, memang di DKI Jakarta ini merupakan jumlah yang terbesar ya kan.
Data-data yang dipaparkan oleh Pak Gubernur.
Karena setelah Bapak Gubernur.
Memberikan himbauan kemarin sore, saya langsung telepon beliau.
Apakah benar pernyataan seperti tadi?
Ya itu benar, Pak.
Lalu dia memberikan penjelasan yang sangat panjang terhadap saya melalui telepon.
Ya, lalu saya konfirmasi juga dengan teman-teman imam besar yang ada di negara-negara lain ya.
Misalnya Saudi Arabia.
Kita akan ada komunikasi itu ya dengan imam-imam besar yang ada di negara-negara yang lain.
Ternyata melakukan hal yang sama juga.
Kemudian itu kondisi objektifnya ya kan.
Ada himbauan presiden, gubernur, FKW.
Kemudian juga kondisi objektif di lapangan seperti itu.
Istiqlal ini kan masjid negara dan kumpulan 250 ribu orang ya kan.
Bayangkan kalau misalnya ada 10 orang saja.
Misalnya yang berpotensi atau yang kena virus itu.
Nah, penjelasan kita lihat di dalam dunia kedokteran ya.
Satu kali orang bersin batuk itu dalam tempo 2 menit itu radius di sekitarnya itu akan terkontaminasi semuanya.
Nah, bayangkan kalau 200 ribu orang datang salat Jumat di Istiqlal.
Nah, berdesak-desakan di pintu keluarnya.
Nah, pasti akan terjadi hal-hal.
Yang di luar dugaan kita.
Ya, artinya umat Islam akan mengganti dengan sholat zuhur secara pribadi di rumah.
Alasan objektifnya, Mas, ya.
Alasan subjektifnya juga ada.
Kami ini menjadi pertimbangan juga buat kami di Istiqlal.
Karena puncak renovasinya Istiqlal sekarang ini.
Jadi dinding-dinding bawah itu yang ini dirobohkan.
Atap plafonnya itu juga diganti semuanya.
Jadi di Istiqlal sekarang ini.
Penuh dengan debu.
Di samping itu juga tidak ada tempat parkir.
Karena penuh dengan batu, pasir.
Karena kita akan bangun basement di seputar Istiqlal.
Jadi sebetulnya tanpa virus ini pun juga sudah muncul wacana.
Bagaimana kalau Istiqlal itu puncak renovasinya itu diliburkan juga.
Karena di sekitar Istiqlal itu kan penuh dengan debu.
Ya, mungkin masjidnya kita sapu misalnya di dalamnya itu ya.
Tapi kan sebagai.
Juga karena di atapnya itu dibersihin semua.
Kemudian juga dibongkar total mihrab depannya itu.
Jadi sebetulnya sangat tidak kondusif untuk beribadah khusyuk itu ya.
Apalagi dengan adanya virus seperti ini.
Jadi inilah alasan kami memberikan pertimbangan.
Mungkin memang sebaiknya Istiqlal seperti himbauan Pak Gubernur 2 minggu atau 2 Jumatan ini.
Kita istirahatkan dulu.
Dipersilahkan kepada jamaah.
Istiqlal itu untuk sholat duhur di rumah masing-masing.
Atau kalau mereka itu mau sholat Jumat.
Itu kan urusan individu masing-masing kan, terserah mau di tempat mana.
Tapi Istiqlal dengan kondisi objektif dan subjektif tadi memang sangat tidak kondusif untuk kita mendapatkan ibadah yang maksimum.
Mungkin tidak fokus, tidak konsentrasi karena adanya wabah virus.
Apalagi dengan himbauan Bapak Gubernur.
Pada saat yang bersamaan juga kita akan buka karpetnya semuanya.
Dan debu-debu berterbangan seperti itu.
Tambah lagi yang parkirnya nggak ada kan.
Ya, jadi ini saya kira pintu yang dibuka pun cuma dua.
Karena di sebelahnya itu kan belum selesai pembangunan basementnya itu.
Nah, kemudian juga air otomatis mengalami juga gangguan.
Karena pipa pipa.
Hanya itu juga dilakukan.

Nah, kita akan kebut ini karena mudah-mudahan Istiqlal ini bisa dipakai dalam bulan suci Ramadan.
Jadi 24 jam pekerja di Istiqlal ini fokus untuk menyelesaikan mengejar bulan Ramadan ini. Gitu, Mas.
Ya, Pak Nasarudin, apabila ada umat muslim yang masih belum mendapatkan informasi bahwa pada siang ini mereka harus ibadah dari rumah,
Apakah dari
Istiqlal sendiri sudah ada protokol atau pencegahan virus COVID-19 ini, Pak?
Ya, kita sudah melakukan upaya-upaya sebatas kemampuan Istiqlal ya kan.
Karena agak sulit juga untuk melakukan pembersihan ya.
Karena kan satu menit dibersihkan berdebu lagi kan.
Nah, jadi itu dua kondisi Istiqlal yang sangat tidak nyaman untuk kita jadikan beribadah saat ini, hari ini, Jumatan ini.
Ya, pertama konsentrasi pekerja yang sudah mencapai puncaknya.
Yang kedua juga himbauan gubernur, Bapak Gubernur dan tokoh-tokoh masyarakat.
Apalagi kita kan masuk epicentrum ya.
Ya, lebih baik kaedah majelis ulama itu juga sangat bagus untuk kita perhatikan.
Dan itu sebetulnya menjadi dasar utama mengapa Istiqlal itu tidak bersolat Jumat pada hari ini.
Ya, karena ada dukungan dari Majelis Ulama.
Kalau kita lihat ya dasar-dasar atau dalil-dalil yang digunakan.
Baik itu ayat maupun hadis maupun kaedah-kaedah usul fikih yang disampaikan.
Itu sangat sangat tepat itu.
Jadi kami mendukung bahwa apa yang disampaikan Majelis Ulama itu adalah memang seperti itu adanya.
Kita jangan lagi berdialog tentang hal ini.
Sebab ayat Quran itu juga banyak.
Jangan menceburkan diri kalian ke dalam kebinasaan.
Sudah tahu kalau misalnya virus yang seperti ini ganasnya itu.
Saya baca juga koran berita-berita di Itali.
Sekarang satu hari 700 orang meninggal.
Bahkan dokternya milih-milih yang mau diselamatkannya mana.
Karena daya tampung rumah sakit dan peralatan daruratnya itu juga sangat terbatas kan.
Kan bersamaan waktunya semua harus digawas.
Ya, nauzubillah min dzalik.
Kalau DKI Jakarta yang padat penduduk.
Ini mengalami hal yang sama.
Itu malapetaka akan muncul.
Jadi agama itu sebetulnya pada dasarnya adalah.
Ada azimah dan rukhsah di dalam hukum Islam itu.
Jadi para pemirsa atau bapak ibu yang beragama Islam.
Ya, yang penting buat kita itu tidak meninggalkan kewajiban.
Kalau nggak bisa sholat Jumat.
Maka tentu kita wajib untuk sholat duhur.
Nah, dalam kondisi darurat seperti ini,
Agama memberikan dalil untuk melakukan azimah dan rukhsah.
Apa yang disampaikan Majelis Ulama itu sangat bagus ya.
Dan saya kira juga negara-negara lain bisa kita lihat di TV.
Bahkan dikunci masjidnya kan.
Kalau Istiqlal itu tidak mau mampir salat.
Ya difasilitasi sejenak.
Tetapi itu hanya terbatas waktunya.
Karena lalu lalang truk.
Lalu lalang, apalagi bunyi-bunyian itu pada.
Pokoknya ribut sekali Masjid Istiqlal sekarang ini.
Baik, kita harapkan memang kondisi ini akan segera pulih.
Secepat mungkin karena menjelang Ramadan ya Pak ya.
Terima kasih Pak Nasaruddin Umar atas informasi.
Dan sudah berbagi informasi dengan kami pagi ini.